Apalagi Sultan bisa melakukan itu sendiri.
Kaget aja dah.
Eh, Sultan.
Ayo dong, serahkan gelang itu pada aku.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Ya.
Kena kerikil lagi.
Yang bener ngapa sih?
Meong tuh lemper.
Yang benar. Mana balik lagi ah.
Mana lagi nih si Art? Aduh.
Jadi kerjaan Paman Maung Meong kan begini.
Nafsu amat sih.
Yang begini nih.
Mau gak mau dah.
Udah.
Mogok mogok dah, biarin.
Asal jangan demo lu ya.
Dan jangan bikin rusuh.
Qasadanal kafi wajadanal kafi.
Pokoknya Mongol nggak boleh keduluan sama si burung emprit.
Kalau gue dapet uang santunan itu.
Kalau menang gue kasih Ayang Beb Markona.
Ya nggak, Cit?
Itu anak tokek kok gak ada suaranya.
Eh, burung prit.
Ucet deh.
Jangan-jangan Mongol dikerjain nih.
Balik lagi kayak yang Markona.
Terus digangguin istri gua.
Gue harus ke sana nih.
Hah, ih ngeri.
Ngalangin jalan gua aja.
Aku juga mau lewat.
Eh, bini gue mau diganggu orang, tau gak lo?
Aku mau dagang ke Sukamakmur.
Suka Makmur kek.
Suka nangkring ya.
Bukan urusan gua.
Lu minggir, gua mau lewat.
Gue juga mau lewat.
Hai, hai, hai, hai, hai, hai.
Sampai naik tangga.
Udah biasa, Bang Ocit.
Nggak usah, dibantuin aja.
Saya udah seneng kok.
Ini demi keselamatan you dan I.
Makasih, makasih Bang Ocit.
Mana sih itu orang?
Gue ada adik nih.
Ayam Beb Markona, mana si burung emprit?
Siapa sih burung prit?
Itu burung perca pala botak.
Lah, kan tadi jalannya sama abang.
Kok jadi nyalahin aye sih?
Eh, Ayang Beb.
Awas ya kalau sampai lo deket sama dia.
Dia udah nyampe duluan tuh di panitia santunan.
Bisa keduluan gua.
Iya, tapi jalan.
Kok tawonnya ngejar-ngejar bos Boim terus ya?
Tahu, Bos, kenapa dia ngejar-ngejar mulu dah.
Pantas aja dia masih ngejar.
Sarang tawonnya kamu bawa.
Kok aku bawa-bawa, Bos?
Oh, yaudah bos.
Kok jadi aku yang bawanya?
Kabur, kabur.
Gue punya ide.
Kita makin karung aja.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa nih?
Ini Pak Ustadz, tujuan saya kemari mau.
Tujuan Mongol kemari Pak Ustadz.
Mongol mau jadi ketua panitia santunan, Pak Ustadz.
Ustadz, saya juga mau.
Eh, lu jangan ikut campur.
Mongol aja Pak Ustadz.
Aduh, jangan pada berantem gini ngapa sih?
Eh, ini dua-duanya jadinya pengen jadi panitia begitu?
Ini nggak usah, Pak Ustadz.
Dia nggak usah jadi panitia.
Dia langsung jadi kambing bandot aja.
Bandot barang aja lu.
Gua garuk terasa lo.
Jadi gini Pak Ustadz.
Mongol ini orang yang kompeten.
Kalau soal santunan, Mongol ini jagonya Pak Ustadz.
Dulu di Abu Dhabi, saya panitianya.
Ustadz, jangan deh, Pak Ustadz.
Dia mau cocoknya jadi maling.
Pak Ustadz, dia yang maling.
Sembarangan aja.
Udah sih, jangan ribut dulu ngapa?
Untuk jadi panitia itu ada syaratnya.
Syaratnya harus amanah.
Amanah itu Mongol banget, Pak Ustadz.
Emangnya tahu amanah apaan?
Itu empok yang dagang pecel kan?
Itu Pok Mona.
Saudaranya Pak Bona. Bodoh.
Amanah itu harus bisa dipercaya.
Soalnya megang duit ini bisa apa kagak?
Itu Mongol banget, Pak Ustadz.
Kalau soal uang mah saya jagonya.
Oh iya, Pak Ustadz.
Ini menjadi panitia santunan ada honornya kan?
Ya ada dong bayarannya.
Jadi panitia.
Saking gedenya, ini kagak terhingga bayarannya.
Ya bayarannya itu pakai ikhlas.
Ya Allah, Mongol.
Lu kagak ada hati banget lu.
Lu kagak ngeliat itu bini lu dari pasar bawa belanjaan berat begitu.
bukannya pok monah
Bantuin lu malah berantem berduaan lu.
Lu jadi laki kagak ada peka-pekanya, Bang.
Ibu, besok pesantren kita mau mengadakan santunan yatim dan duafa.
Ibu jangan lupa datang ya.
Iya, insya Allah, Dek.
Kami sudah mendata dan keluarga ibu diundang ya.
Kali ini aku pasti berhasil mendapatkan gelang sultan.
Kita pamit dulu ya, Bu.
Gitu doang mah.
Apalagi Sultan bisa melakukan itu sendiri.
Kaget aja dah.
Serahkan gelang itu pada aku.
Aduh, kamu lagi, kamu lagi.
Emangnya kamu gak pernah cakep?
Kalau memang kami.
Bosan bertemu dengan aku.
Serahkan dulu dong gelang itu pada aku.
Cara baik-baik kamu tidak mau.
Terpaksa aku harus menggunakan cara kekerasan.
yang ini aja
Sultan, tolong Sultan.